Ini pasti cuma akal-akalannya emak sama Haja Rodia.
Tante Rokan selalu cemburuin aye.
Eh, Tika, lu jangan sok ujon sama diri orang.
Dosa lo tahu.
Udah deh bang, kalau emang si Robi kagak demen sama si Tika.
Coba aja, siapa tahu demen sama si Lela.
Tega. Bukannya belain.
Saya jadi.
Gak enak hati.
Lamaran digantung begini.
Nih, Man, kecuali kalau lu udah ditolak.
Dengerin nih omongan mak gue ya.
Kalau dari pihak perempuan memang ada lamaran tuh.
Diteliti hati-hati sekali gitu.
Apalagi ini lamarannya ngedadak begini.
Bang Haji yang ngelamarnya dadakan.
Masa Allah gak mau sih ngabulin permintaan lu?
Kalau lu mintanya secara tulus.
Kalau begitu mak doain saya juga ya, Mak.
Iya, gue doain.
Bu Haja, doain saya juga.
Iya, insya Allah ya.
Makanya pabrik tahu lu majuin lagi.
Supaya nih hasilnya lu kumpulin.
Lu boleh kagak demen.
Tapi lu jangan menghina begitu, ngapa?
Nanti kalau kedengeran Haji Sulam.
Gimana? Lagian Haji Sulam kenapa sih kagak jodohin ayah sama Robi aja?
Itu tandanya si Robi kagak demen sama lo.
Lu mesti sadar diri.
Lagian Babe bohongin Aye. Kenapa nggak dari awal aja Babe ngomong yang ngelamar Aye itu bukan si Robi?
Tapi si Mama tukang tahu. Tika.
Dari kemarin-kemarin kan Babe udah ngomong sama lo.
emang yang ngelamarin dari pihak ayah itu bukan si robby
Pihak keluarganya Haji Sulam.
Buat ngelamar ponakannya Mang Ojo.
Terus lo bilang iya.
Tetep aja dia tukang tahu.
Biar kata dia tukang tahu, tapi dia punya pabrik tahu.
Ayah paling alergi sama orang jelek, Babe.
Jadi lu masih ngarepin si Robi, ha?
Itu kagak pantas buat lo.
Dia tuh lebih muda dari lo.
Dia perjaka, lu jande.
Kalau bukan si Robi.
Justru karena ayah mikir, Be.
Ayah ini pan cantik.
Masa yang mau sama aye?
Itu lagi si Maman.
Mana ada orang kaya aura mukanya jelek, Be.
Ini pasti cuma akal-akalannya emak sama Haja Rodia.
Tante Rokan.
Selalu cemburuin aye.
Lu jangan sok ujon.
Sama di orang.
Dosa lo tahu.
Udah deh, Bang.
Kalau emang si Robi kagak demen sama si Tika.
Coba aja, siapa tahu demen sama si
Gak
Umi tega. Bukannya belain Tika, bagaimana sih ini pada?
Udah cukup, Bang Haji.
Gak usah malu malu.
Biar kata situ tamu di sini.
Kan sudah repot.
Terima kasih, Bang. Iya.
Itu bagaimana perihal lamaran saya?
Bang Haji belum dengar beritanya lagi tuh.
Udah santai aja.
Ponakan seret nih.
Minum ngambil sendiri.
Ini ngerjain mama.
Udah ada jawaban belum?
Lela belum tahu kepastiannya, Mang.
Tadi Lela buru-buru kemari, Bang.
Jadi Laila nggak terlalu denger jelas.
Lela kerja dulu ya, Bang.
Rum harus telpon Bang Robi.
Untuk minta penjelasan soal itu.
gak ada penjelasan soal itu
Enggak.
Rum gak harus telepon Bang Robi.
Kalau dia gentleman.
Harusnya dia kan yang telpon Rum untuk ngasih penjelasan.
Semoga dari Bang Robi.
Nomor gak dikenal lagi.
Apa mungkin Bang Robi pakai nomor baru ya?
Maaf nih sebelumnya nih.
Ya, Bang Haji kasih tahu doang.
Jadi dari semua tukang bubur.
Yang bawa armada Bang Haji.
Yang sering minjem.
Ini sekarang minjem lagi.
Begini, Pak Haji.
Maaf nih sebelumnya.
Bukannya saya maksa.
Tapi hari ini saya bener-bener butuh.
Banget, Pak Haji.

sama biaya belanja
Cuma biaya berobat.
Yang sekolah yang nomor berapa itu?
Ya nomor satu, Pak Haji.
Jadi anak lu tiga.
Enggak, masih ada atu lagi.
Banyak bener anak lo.
Ya, lantas saya juga mikir, Pak Haji.
Minta disuapin Pak Haji.
Tolong ya Pak Ji ya.
Ipul tahu sendiri.
Ipul udah sering kali minjem.
Bang Haji nggak ngasih minjem dulu.
Ya. Aduh, Pak Haji.
Terus harus minjem sama siapa lagi dong Pak Haji saya?
Ya, Pak Haji.
Biar emak yang minjemin ya.
Bentar dulu ya.
Bentar, Mak, bentar.
Kok malah emak yang mau ngasih pinjaman duit?
Sulam udah gak mau ngasih pinjam duit dia, Mak.
Kenapa sih lu sekarang jadi pedit begitu?
Bukannya medit, Mak.
Ini orang udah minjem mulu.
Terus-terusan begitu.
Duit bagi hasil jatah dia nih.
Dari jualan bubur.
Habis deh buat bayar utang.
Orang mau pinjem duit itu.
Penuh dengan pengorbanan.
Pengorbanan apaan sih?
Dia tuh kudu punya.
Apalagi kalau ditolak.
Lu mau begitu?
Iya udah ntar.